Lantaran menghindari tabrakan dengan pemotor,
Sebuah bus berhenti mendadak di tanjakan Jalan Kolonel Masturi Lembang.
Akibatnya bus tidak kuat lagi menanjak dan terguling.
Beruntung seluruh penumpang dan awak bus selamat.
Sementara di jalur Bogor Sukabumi.
Sebuah truk yang tidak kuat menanjak menabrak tiga kendaraan di belakangnya dan masuk ke sungai.
Kecelakaan bus pariwisata ini terjadi di kawasan Jalan Kolonel Masturi.
Desa Cikahuripan, Lembang, Bandung Barat.
Bus harus mengerem di tanjakan terjal karena sebuah sepeda motor menyeberang tiba-tiba.
Sayangnya bus tidak kuat lagi menanjak dan mundur hingga menabrak gundukan tanah kemudian terbalik.
Beruntung seluruh penumpang bus yang merupakan rombongan santri asal Tangerang.
Dan hendak menuju tempat wisata Kampung Gajah selamat.
Hanya beberapa santri dan pengemudi bus menderita luka ringan.
Pada saat bus ini nanjak, di depan sini nanjak, bus ini tidak kuat.
Dan mundur. Setelah mundur kurang lebih 10 meter.
Supir tidak bisa mengendalikan kendaraannya sehingga bus ini terguling dengan posisinya yang miring.
Nah, dari hasil sementara penumpang kurang lebih 25 orang dalam kondisi sehat.
Hanya supir saja yang lecet-lecet kakinya.
Sementara di Kabupaten Bogor, kecelakaan juga menimpa sebuah truk.
Di sebuah tanjakan di Jalan Raya Cihideung, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor.
Pada Rabu siang.
Truk pengangkut batubara ini tiba-tiba mati mesin dan meluncur mundur.
Truk menabrak tiga kendaraan di belakangnya sebelum masuk ke jurang sungai sedalam 5 meter.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Kecelakaan diduga akibat truk kelebihan muatan dan kelalaian supir truk.
Tim Liputan, Transmedia.